Puluhan wartawan dari wilayah Jawa Timur tiba-tiba lemas hingga mengalami mual dan diare pada Senin dini hari.
Diduga wartawan yang mengikuti media gathering Bank Indonesia di Banyuwangi ini.
Keracunan makanan setelah menyantap makan malam dengan menu seafood di salah satu hotel di Kecamatan Kalipuro.
Seluruh korban keracunan ini pun langsung dibawa ke rumah sakit.
Beberapa di antaranya mengaku selain diare, mereka juga merasakan sakit di bagian perut.
Saya perut melilit yang paling sakit. Hmm. Iya, perut melilit. Sempat muntah banyak, tapi yang paling sakit perut melilit. Terus ini diare juga. Apa? Diare juga. Iya, diare. Diare, diare itu dari sekitar jam 11.30 sampai berhenti rasa ingin ke kamar mandinya itu ya setelah dapat suntikan. Selama berapa jam?
Saat tiba di hotel dari setelah berwisata ke Alas Purwo dan Jawatan itu pulang ke hotel.
Sampai di hotel perut sudah gak enak.
Waktu itu sudah sering BAB.
Belum diketahui apa penyebab pasti seluruh peserta gathering ini keracunan.
Namun usai mendapatkan perawatan medis, seluruh korban diperbolehkan kembali ke hotel untuk beristirahat.
Guna mengetahui penyebab pasti keracunan massal puluhan wartawan,
Tim Inafis Polresta Banyuwangi mengambil sejumlah sampel muntahan para korban pada Senin siang.
Polisi juga mengajak tim dari Dinas Kesehatan Banyuwangi untuk membantu mencari sisa makanan.
Yang diduga menjadi penyebab keracunan tersebut.
Selain itu, polisi juga memanggil sejumlah perwakilan dari pihak hotel.
Maupun penyelenggara gathering untuk memeriksa.
Apakah ada unsur kelalaian atau tidak pada kasus dugaan keracunan ini.
Terkait apa penyebab nanti yang menjadikan para undangan yang hadir di tempat itu menderita keracunan.
Nah, saat ini termasuk juga penyebab dan kandungan apa yang ada itu belum bisa kami simpulkan, nanti menunggu proses penyelidikan lebih lanjut.
Tim Satreskrim Polresta Banyuwangi mencatat sekitar 33 orang menjadi korban dugaan keracunan makanan.
Kanan ini. Hingga Senin sore, seluruh korban yang sempat dirawat di rumah sakit sudah dalam kondisi baik. Khofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.